Makasih ya, Mbak, udah nganter saya pulang sampai rumah lagi.
Justru saya yang harusnya terima kasih sama kamu karena kamu udah.
Ada elang mencari mangsa. Ini dia mangsanya.
Itu tidak boleh. Penjahat kan?
Itu barang orang lain.
15.000.
Kamu sekarang jadinya taruhan-taruhan gitu sih?
Nggak boleh, anak kecil nggak boleh taruh-taruhan, sayang.
Makasih, makasih lu.
Itu pasti yang punyanya.
Mbak, ini tasnya.
Aduh, benar-benar pejantan tangguh.
Coba kalau dia jadi pengganti ayahnya Tony.
Pasti gak ada yang berani gangguin aku dan Tono lagi.
Hebat banget. Wah, hebat.
Ya, terima kasih, terima kasih.
Sekarang saya mau tanya sama kamu.
Kenapa kamu mau belajar?
Bela.
Diri.
Apakah kamu pengen jadi Wonder Woman?
Aku bukan.
Atau kamu mau jadi preman?
Jadi Dadang Poltus, A Boxer, Hercules.
Pengen deket sama
Baik, kalau gitu saya akan mengajarkan kamu bagaimana caranya memecahkan batu bata dengan kepala.
Konsentrasi, saya siapkan dulu ya.
Satu, pernafasan, konsentrasi. Tarik nafas, buang lewat belakang.
Nih.
Aduh, aduh, aduh, bukan muhrimnya nih.
Waduh.
Isinya udah lupa.
Aduh.
Berapa cepet ya? Berapa cepet ya?
Eh, bangun eh.
Ya gak tau, cari aja.
Bantuin gue dong cari anak gue.
Anak gue tolong dicari.
Ya ampun.
Ya Allah, tangan aku.
Kamu itu ke mana aja sih?
Ibu ini khawatir tau gak?
Tante-tante semuanya pada nyariin kamu.
Kamu kenapa melakukan ini?
Hah? Mau jadi anak bandel?
Udah gak mau lagi patuh sama ibu, ha?
Mau jadi anak genderuwo?
Jangan lakukan ini sama ibu ya.
Mbak, mobilnya rusak ya?
Iya nih, nggak tahu kenapa.
Mesin mobilnya mati.
Boleh, boleh, silakan, silakan.
Kepada aku yang mencintaimu. Ibu gak mau kamu menghilang.
Tapi jauh sih, Bu.
Jawab ibu sekarang.
Kenapa kamu gak pulang?
Habis Tono nyasar, Bu.
Kan udah tahu rumahnya di mana, kok bisa nyasar?
Ibu sih nggak ngejemput.
Hidup itu tidak boleh putus asa.
Mobil mogok bisa ketemu saya.
Alhamdulillah dibetulin.
Anak hilang sudah ketemu.
Tadi ditelepon kan?
Heh, ya ampun, Tony.
Udah malam gak pulang-pulang sih. Kamu pulang dong.
Aku gak mau.
Yaudah, biar tante telepon mama dulu ya.

Sebentar.
Ke mana-mana.
Aku udah nemuin.
Ya ampun, Dew.
Harusnya tuh lu terima kasih sama gue.
Terima kasih kenapa?
Karena gue baru aja nemuin anak lo, si Tono.
Tapi kan anakku cuma satu.
Iya, emang anakku cuma satu.
Dia sekarang sama aku.
Nggak tahu. Setan kali. Jangan nakutin gitu dong. Bentar.

ini enggak tahu

Sekarang.
Enggak!

Jangan ke situ.
Mau ke mana lagi nih? Takut nyariin kayak gini. Ke mana ya?
Kok kamu lupa sih jalan dari mana, Bi?
Ke mana? Cepetan ke sana.
Selamatkan dia.
Terima kasih ya, Mbak. Udah nganter saya pulang sampai rumah lagi.
Justru saya yang harusnya terima kasih sama kamu.
Karena kamu udah mengembalikan semangat hidup saya.
Ya, Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Sampai ketemu ya.
Wah, Mbah, cewek tuh, Mbah, cantik.
Masalahnya kan bukan muhrimnya.
Lihat tuh, belum apa-apa udah kena karmanya.
Ternyata kalian artis-artis yang berbakat.
Sebagai rasa ungkapan terima kasih saya pada kalian.
Saya akan memberikan kalian hadiah liburan ke Amerika.
Wah, hebat banget. Saya belum pernah tuh, Pak, ke Amerika.
Tapi dengan satu syarat.
Syaratnya apa tuh?
saya ikut bersama kalian
Kalau saya puas, kalian akan saya berikan hadiah-hadiah lainnya.
Rumah mewah beserta isinya.
Kami bukan perempuan tipe seperti itu.
Kalau Bapak mau, cari aja perempuan lain.
Karena kami tidak bisa dipermainkan seperti itu.
Kamu bikin saya marah.
Saya bisa saja menutup usaha kamu.
Kamu sudah tahu keinginan saya, kan?
Kalian benar-benar gila.
Beraninya melawan pejabat.

Kalian tahu, kita tidak saja akan kehilangan pekerjaan.
Tapi juga nyawa.
Pokoknya saya tidak mau tahu.
Kalian, kalian, kalian harus memenuhi kemauan beliau.
Kalau tidak, saya tidak segan-segan memecat kalian, kalian, dan kalian. Gimana nih, Del?